Sengaja biar supres. Ya udah, hati-hati ya, Tis. Salam buat bapak sama bini lu ya.
Ya, Po, nanti saya sampaikan. Ini acara perpisahannya udah apa belum?
dengan memang au
Udah aman semua.
Udah Pur, ayo berangkat.
Pinjam helm Neng Ineke aja atuh, Pur.
Ntar helm Ineke ketularan kutu elu.
Papa bersyukur punya istri kayak mama.
Kalau nggak ada mama dari dulu.
Dari dulu papa udah nyerah.
Duh, papa nih muji-muji mama.
Pasti ada maunya.
Papa kan ngomong sebenarnya.
Makasih ya, Pa.
Pur, kita ke warung pengumun dulu sebentar ya.
Tan.
Gak usah, Tisna.
Sekarang tuh lebih ke
Eh,
Nggak mau.
Coba perhatikan makanan yang Yuni persiapkan untuk tamu-tamunya.
Dalam seperangkat peralatan makan,
Berbahan porselen mewah.
Rawon, semur ceker, dan rendang.
Jadi menu utama yang Yuni sajikan.
Nah, kebetulan ini tagihannya. Ini uangnya. Lebihnya boleh deh buat si Kasep ya. Apa namanya, serius kan suka.
Jadi arisan, gitu, sambil arisan. Alhamdulillah. Pok, Jok pulang dulu dah, mau ngaso. Iya dah.
Jak, Po, saya pamit ke kampung dulu ya. Pulang? Istri lo dikasih tahu belum? Belum, Jak. Sengaja biar
Supres.
Hati-hati ya, Tis. Salam buat bapak sama bini lu ya.
Ya, Po, nanti saya sampaikan. Ini acara perpisahannya udah apa belum?
Papa kenapa sih diem-dieman gitu? Hus, bukan.
Lu berapa lama di Sukabumi?
Kalau bisa yang lamaan di kampungnya.
Kalau lu lamaan di kampung.
Saingan gue di pangkalan berkurang satu.
Terus kita makan apaan?
Pak, kita ke rumah Kang Tis.
Naik angkot aja.
Biar murah meriah ya.
Emang Bapak tahu naik angkot ke sana?
Lo betah jadi tukang es dawet?
Betah nggak betah, terpaksa aku betah-betahin, cuy.
Kenapa nanya begitu, cuy?
Lu orangnya jarang ngeluh aja.
Ya udah, sebelum aku move on keliling,
Pokoknya di hitungan ketiga bilang dawet.
Satu, dua.
Barusan namanya Welpy.
Udah aku keliling aja dulu, cuy.
Mas.
Ojak, Tisna lagi nganterin penumpang ya?
Si Tisna lagi ke terminal.
Dianterin sama Purnomo.
Katanya mau pulang kampung ke Sukabumi.
Kangen sama istrinya.
Tapi emang sengaja dia nggak bilang-bilang.
Mau bikin surprise.
Ulu.
Kumaha sih teh?
Kok jadi begini?
Papa sama istrinya juga sama ngasih kabar ke sini.
Papa juga sama, mau ngasih surprise sama si Entis teh.
Iyo telepon dulu ya.
Pipi teh lagi di mana?
Udah nyampe Ciawi.
Ini teh Mimi sama Bapak.
Udah sampai Rawa Bebek.
Kalau Pipi udah nyampe Sukabumi.
Pipi balik lagi Jakarta ya.
Iya, Mimi tunggu.
Ini, Pi. Alhamdulillah.